Ke informasi lain, Komisi Perlindungan Anak Jawa Barat Rabu pagi mengunjungi Kalista.
Balita yang menjadi korban penganiayaan yang diduga dilakukan oleh pacar ibu kandungnya.
Selain itu, penanganan kasus ini terus mendapat pengawalan.
Kasus penganiayaan balita di Karawang, Jawa Barat yang mengakibatkan Kalista
Berusia 1 tahun 4 bulan menjadi koma, menarik perhatian Komisi Perlindungan Anak Jawa Barat.
Rabu pagi, Komisi Perlindungan Anak mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Karawang.
Untuk melihat kondisi Kalista dan memberi dukungan juga pendampingan kepada orang tua Kalista.
Selain mengutuk tindakan tak bermoral yang diduga dilakukan oleh pacar ibu kandungnya.
Kini Komisi Perlindungan Anak Jawa Barat dan Kabupaten Karawang.
Terus melakukan observasi serta pendampingan terhadap ibu kandung korban.
Kini Komnas Perlindungan Anak juga berkoordinasi dengan Polres Karawang.
Untuk terus mengawal kasus penganiayaan dan bisa menjatuhkan sanksi terhadap pelaku.
Akan kita lakukan proses pendampingan terhadap ibu korban.
Pelaku diduga mengalami kelainan.
Kalau dari hasil observasi terhadap ibu dan korban yang tadi kita lihat.
Diindikasikan memang ada sedikit tekanan, ada sedikit depresi dari pelaku.
Sehingga terjadilah perilaku-perilaku menyimpang sehingga timbulnya tindak kekerasan terhadap anak ini.
Kondisi balita korban penganiayaan.
Di Karawang, Jawa Barat atau Kalista belum membaik dan harus menjalani perawatan intensif.
Menurut dokter spesialis anak RSUD Karawang,
Kalista menderita luka memar akibat pukulan di sekujur tubuhnya.
Hingga saat ini Kalista masih dalam keadaan koma.
Ia dirawat di ruang perawatan intensif anak atau PICU Rumah Sakit Umum Daerah Karawang.
Hasil visum menunjukkan terdapat luka bekas sundutan rokok dan luka-luka di tangan dan kaki.
Yang paling parah adalah luka pada tangan.
Luka yang ditemukan pada tubuh Kalista tidak hanya luka baru.
Tapi juga ada luka lama.
Di antara sejumlah orang yang bersimpati pada Kalista adalah Bupati Karawang Selika Nurah Hadiana.
Ia berharap Kalista bisa segera sembuh dan berniat ingin mengasuh balita berusia 1 tahun 4 bulan itu setelah pulih nanti.
Sampai ada putusan siapa yang berhak mengasuh Kalista.
Kemarin sempat ada katanya mau pulang.
Paksa, saya bilang nggak usah, jangan pulang paksa.
Kita ikhtiar semampu mungkin, kewajiban Pemda, kewajiban RSUD untuk memperhatikan secara full Ananda Kalista.
Apalagi dengan kondisi yang, ya mohon maaf ya, sangat miris buat saya. Bila pasien itu ada nafas, harusnya ada nafas tambahan atau pola yang berubah pada alat. Dan sampai saat ini masih full dari alat tersebut. Jadi sama sekali tidak ada nafas spontan.
Timbul. Sedangkan jantungnya, alhamdulillah sampai saat ini masih kuat untuk berdetak. Cuma memang untuk ukuran anak sebesar Kalista.
Seusia Kalista itu memang termasuknya rendah detakan.